DPR merampungkan pembahasan revisi Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003 tentang tindak pidana terorisme.
DPR juga telah menyetujui sejumlah penambahan substansi atau norma baru untuk menguatkan peraturan dalam undang-undang sebelumnya.
Setidaknya ada 8 poin penambahan substansi atau norma baru itu.
Beberapa di antaranya kita lihat.
Yang dimaksud di antaranya adalah jenis bahan peledak.
Kemudian mengikuti tindak pidana militer, mengikuti pelatihan militer atau paramiliter atau latihan lain.
Baik di dalam negeri maupun di luar negeri dengan maksud melakukan tindak pidana terorisme.
Kemudian ada pemberatan sanksi terhadap pelaku tindak pidana terorisme.
Baik permufakatan jahat, persiapan, percobaan, dan pembantuan untuk melakukan tindak pidana terorisme.
Sanksi akan dikenakan kepada pendiri, pemimpin, pengurus atau orang-orang yang mengarahkan kegiatan korporasi.
Penjatuhan pidana tambahan berupa pencabutan hak.
Untuk memiliki paspor dalam jangka waktu tertentu.
Yang berikutnya juga ada perubahan hukum acara pidana tindak pidana terorisme.
Kemudian yang F berikutnya ada korban tindak pidana terorisme menjadi tanggung jawab negara.
Ini berlaku surut, artinya korban tindak pidana terorisme sebelumnya juga langsung akan ditanggung oleh negara.
Berikutnya huruf G, pencegahan tindak pidana terorisme berkoordinasi dengan BNPT.
Huruf H, kelembagaan BNPT dan peran TNI kemudian diperkuat.
TNI diberikan peran.
Tapi selanjutnya akan diatur dalam peraturan presiden.
Terorisme adalah perbuatan yang menggunakan kekerasan atau ancaman kekerasan yang menimbulkan suasana teror.
Atau rasa takut secara meluas yang dapat menimbulkan korban yang bersifat massal.
Dan atau menimbulkan kerusakan atau kehancuran terhadap objek-objek vital yang strategis.
Lingkungan hidup, fasilitas publik atau fasilitas internasional.
Dengan motif politik, ideologi, dan gangguan keamanan.
Kalimat terakhir ini yang kemarin menjadi perdebatan antara pemerintah dan juga anggota DPR.
Oke, baik. Ini adalah kesepakatan yang ada dalam revisi Undang-Undang Terorisme.
Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2000.